Aku ingin tahu kehebatan cambuk sakti ini.
Kamu hanya menggertakku, kan?
Aku tidak takut.
Aku ingin tahu kehebatan cambuk sakti ini.
Aku ingin tahu kehebatan cambuk sakti ini.
kau ingin tahu kehebatan cambuk segini
Ini tempat apa, Sembara?
Ini rumah kosong yang sudah tidak ditinggali.
Kamu tinggallah di sini.
Duduk sini, Farida.
Kamu pasti capek.
Supaya tidurmu tidak terganggu.
Kalau kamu menemui Farida.
Kamu harus berubah menjadi Basir dan aku jadi Sembara.
Kenapa harus begitu, Ma?
Aku ini kan suaminya.
Dan Farida adalah istriku.
Dia itu tidak mencintai kamu.
Kalau kamu menemui dia dalam wujud aslimu.
Dan dia akan curiga.
Aku melarangmu menemui dia.
Buat Farida tergila-gila sama aku ya, Ma.
Kamu itu budak.
aku itu budakmu
Tidak perlu menyuruh-nyuruh aku.
Aku yang akan mengatakan apa yang harus aku lakukan padamu dan pada Farida.
Buat apa aku menimpukmu?
Tadi ada yang menyentuhku. Aduh.
Sudah, jangan dipikirkan.
Mahardika hilang, dia tidak ada di tempatnya.
Dia kabur. Ayo kita cari.
Tidak, dia tidak curiga.
Setelah air Sengkolo Jati aku dapatkan.
Aku pasti akan membunuh monyet kecil itu.
Sebagai balasan atas kejahatan yang dia perbuat.
Kamu ada di sini.
Biung mencarimu ke mana-mana.
Pulang ke mana, Biung?
Ke padepokanmu, Mahardika.
Kita ambil air Sengkolo Jati itu.
Biung benar-benar membutuhkannya.
Sengaja kamu.
Denganku ya. Maaf.
Kisanak. 1000.
Kepeng. Itu terlalu banyak, Kisanak.
Hai, cepat kamu ganti seperti yang diminta.
Kau sengaja memerasku.
Aku tidak punya uang sebanyak itu.
Kalau begitu, kamu harus ganti rugi dengan kepala tanganmu.
Pasti mereka merebutkan wanita.